Tolong jangan tanyakan apa yang sudah.
Kuasa hukum Putri Candrawathi Febri Diansyah mengungkapkan alasan pihaknya.
Menyurati majelis hakim mengenai dugaan kepribadian ganda.
Almarhum Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Menurutnya, selain hal tersebut tidak bisa dipisahkan dari kasus dugaan pembunuhan berencana.
Yang saat ini tengah diadili, Febri juga ingin menggali dugaan ini lebih dalam.
Terkait dengan pokok perkara, kami membuktikan sebaliknya tadi.
Kenapa? Karena justru materi-materi yang kami konfirmasi.
Jadi yang kami konfirmasi pada saksi-saksi tersebut adalah materi yang sudah tertuang.
Dalam hasil pemeriksaan psikologi forensik.
Tudingan dugaan kepribadian ganda Brigadir Yosua ini dibantah keras oleh
Kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua Kamarudin Simanjuntak.
Yosua disebut terlahir sehat dan tidak berkepribadian ganda.
Hal tersebut ia buktikan dengan
Beberapa prestasi Yosua semasa hidupnya sebagai anggota Polri.
Lahir sehat, rekrut polisi sehat, di Brimob terbaik sehat.
Direkrut ke Pidum Polri sehat, terbaik, kemudian jadi ajudan terbaik.
Dikasih mengawal istri karena terbaik, kemudian masuk Satgas Merah Putih terbaik.
Kepribadian ganda ada lagi, tugas polisi, pelindung, pengayom, pelayan masyarakat.
Tetapi saya bunuh anak buah saya, kepribadian ganda enggak?
Jadi apa yang mereka tuduhkan itu.
Apa yang mereka lakukan. Yang kepribadian ganda itu adalah Ferdy Sambo. Sebelumnya, kuasa hukum Ferdy Sambo menyatakan adanya dugaan kepribadian ganda almarhum Nofriansyah Yosua Hutabarat alias Brigadir Yosua. Tuduhan itu dibacakan hakim pada sidang keterangan saksi. Tim Liputan CNN Indonesia.